Pulang sekolah ya.
Gue tunggu jawabannya dalam hitungan ketiga.
Kalau lo nggak jawab berarti mau.
Lo mau kan?
Apaan sih? Gak lucu tau gak?
Ih, apaan sih?
Dia emang cantik sih.
Roman jangan sampai tahu ya.
Kita ketemuan.
Emangnya kenapa, Al?
Gue gak mau.
Lo berantem sama Roman.
Emang lebih baik lo tetap di sini sih.
Lo gak perlu lah ya balik ke Romania.
Karena biar lebih seru.
Biar lo ngeliat gue ngejar Roman Arbani.
Papa sudah memutuskan.
Papa akan mengizinkan kamu untuk kuliah.
Sesuai dengan apa yang kamu inginkan.
Saya Samuel Ardiansyah, Om.
Apa hubungan kamu dengan Pak Pratama Aldriansyah?
Kamu ajak teman kamu yang namanya Samuel datang ke sini.
Maksud Bapak?
kamu dukung apa
Pak.
Kamu deketin dia.
Kamu pacarin dia.
Kalau Bapak lihat sih.
Dia suka sama kamu.
Tiba-tiba nyuruh Karin pacaran sama Samuel gitu.
Kamu itu nggak usah ngebantah.
Kalau Karin gak mau gimana?
Aku
Kamu berani sama Bapak?
Asal kamu tahu kan?
Samuel itu adalah anak klien Bapak.
Yang membatalkan kerjasama secara sepihak.
Dan kamu tahu,
Kalau sampai perjanjian ini batal.
Bapak tidak akan dibayar.
Dan Bapak akan dipecat.
Kamu ikuti perintah Bapak.
Dan deketin dia.
Bawa dia ke sini.
Gak kayak gitu caranya kalau nyuruh Karin deket sama Samuel.
Kamu suruh aja anak kamu ini untuk mengikuti perintahku.
Karena kalau tidak,
Kalian berdua tahu akibatnya.
tak akan ada namanya

Kok gitu sih? Udah makan?
Kenapa sih seneng banget kayaknya?
Oh ya? Kenapa tuh?
Ngizinin gue buat tinggal di Jakarta dan kuliah di sini dan pilih apa yang gue mau.
Gimana gue gak seneng coba?
Ya mungkin papa ingat sama omongannya Nadine waktu itu.
Jadi papa gak pengen gue punya penyesalan yang sama kayak Nadine.
Ya berarti ada gunanya juga kan Nadine kemarin main ke rumah lo.
Ya walaupun ngeselin.
Seenggaknya dia udah berjasa kali ini.
Tapi bukan berarti lo bebas ngeboncengin Nadine ke mana pun dia mau.
Ih, masih aja diingat-ingat.
Udah yuk ke kelas.
Ih, ntar dulu.
suka gak bisa begitu

Yaudah yuk kelas.
Apa? Belum selesai. Apalagi? Kok nanya?
Terus lo maunya apa?
Gue tuh pengen ngerayain izin papa ke gue.
Kenapa? Kangen ya?
Udah lama gak ngedate sama gue.
Ih, rese. Ya udah kalau nggak mau.
Pulang sekolah ya.
Gue tunggu jawabannya dalam hitungan ketiga.
Kalau lo nggak jawab berarti mau.
Lo mau kan?
Apaan sih? Gak lucu tau gak?
Dia emang cantik sih.
Gak galak dan kasar kayak gue.
kenapa jadi begini
Eh, Sam nih gimana nih tanggung jawab lu?
Wah, tanggung jawab lu.
Ini panggil siapa kayak gitu?
Bobby. Bob, sorry Bob. Oh, lu mah Gimana kalau otak gua sungsang? Bob. Iya, ya udah, gue traktir ya sekarang ya. Hah?
Apakah ini mimpi? Karena keajaiban telah.
Terjadi. Tuhan, sungguhkah ini nyata?
Karena kuasamu sungguh tak kuduga.
Terima kasih, Maha Pencipta, untuk
Kebahagiaan tak terkira bagi aku dan dia.
Asar dulu yuk.
Pacar gue emang pacar idaman banget deh.
Udah ganteng, dewasa, rajin sholat lagi.